Terserah kepada Pak Jokowi itu kan.
Mengenai Bapak Presiden yang akan bergabung ke Golkar.
Ya, balik lagi itu terserah kepada Pak Jokowi dengan.